Mengendarai ATV di tengah hutan mangrove bisa dilakukan di kota metropolitan Surabaya.
Treknya bisa milih, ada pendek dan panjang. Yuk ikut saya berwisata petualangan.
Kendaraan ATV akan membawa Anda berkeliling ratusan meter hingga 2 kilometer.
Medan yang dilalui pun beragam, mulai jalan bergelombang, jalan aspal, hingga jalan berlumpur.
Inilah salah satu wahana yang bisa memacu adrenalin di Romokalisari Adventureland.
Anda cukup membayar Rp25.000 untuk rute pendek dan Rp50.000 untuk rute panjang.
Setelah asyik mengendarai ATV, saya ingin duduk manis di atas perahu wisata menyusuri muara Kali Lamong.
Tarifnya murah sekali, hanya Rp10.000.
Kawasan ini merupakan perbatasan antara kota Surabaya dan Kabupaten Gresik.
Naik perahu wisata seperti ini vibes-nya santai.
Saya bisa menikmati angin sepoi-sepoi dengan pemandangan hutan mangrove dan berbagai satwa yang ada di sini.
Wahana ini dipastikan aman karena setiap penumpang harus menggunakan jaket pelampung.
jalan jalan perahu wisata di surabaya
Di destinasi wisata yang berada di ujung paling barat Surabaya ini, pengunjung bisa menikmati wahana lain seperti perahu kano dan skoci, sepeda air, jet ski, berkuda, playground, Ngomong kan, mengajak kita lanjut ke serta mini zoo.
Para pengunjung pun tidak dikenai biaya masuk ke lokasi wisata. Mereka hanya cukup membayar tiket di setiap wahana.
Jadi yang pertama naik perahu itu seneng banget gitu, bisa ngelihat lautan gitu banyak.
Habis itu ini kedua naik ATV, seru bisa nyoba ini, keliling sana-sana gitu. Seru. Baru pertama kali naik ini.
Sama keponakan, sama keluarga juga.
Kenapa memilih tempat ini, Bu?
Karena penasaran aja, ini kan wahana baru gitu yang ada di Surabaya gitu.
Tempat wisata ini baru diresmikan pada September 2022 dan memberdayakan sekitar

Pada libur Lebaran 2023, pengunjung memadati wahana wisata. Puncaknya terjadi pada 24 dan 25 April.
Begitu kita buka tanggal 24, itu menjadi ramai sekali kunjungannya. Alhamdulillah para pengunjung di sini tumplek-blek untuk berkunjung di wisata sini. Alhamdulillah.
Kurang lebih antara 1.000 orang lebih per hari kemarin, dari hari tanggal
24, 25 itu, Mbak. Setelah.
Lelah berwisata, pengunjung bisa sekaligus menikmati aneka kuliner.
Jika tertarik, Anda bisa mengunjungi destinasi wisata ini mulai pukul 8 pagi hingga 4 sore. Tim Liputan CNN Indonesia.